Hari ulang tahun Evita.
Udah nggak penting juga.
Yang penting kan sekarang kita udah ketemu.
Dan aku gak nyangka banget kita bisa ketemu lagi.
Udah lama banget kita gak ketemu.
Aku senang banget.
Dan aku lega banget ternyata kamu baik-baik aja.
Kamu baik-baik aja?
Iya, aku baik kok.
Aku kan kerja di butik.
Jadi aku nggak bisa ninggalin kerjaan aku lama-lama.
Kayak aku harus pulang.
Kalau aku pulang duluan gak apa-apa kan?
Atau kamu simpan nomor aku aja.
Jadi kalau ada apa-apa kamu bisa telepon aku.
Nomor kamu berapa?
Biar aku aja yang bayar.
Gak apa-apa. Ya udah, makasih ya. Yaudah kalau gitu aku duluan ya.
ya udah kalau gitu
Iya.
Bodoh banget sih gue.
Kenapa gue bisa mengira Anissa akan punya perasaan yang sama?
Cuma karena gue begitu merindukan dia.
Kamu buang semua nih barang-barang.
Ya, buang ke sampah.
Ini barang-barangnya Non Evita, Nya.
Kok jadi kamu yang protes?
Kok jadi kayak gitu?
Kamu nggak lihat?
Barang-barang yang sudah lama.
Yang sudah selayaknya dan sepantasnya dibuang.
Di tempat sampah.
Bukan di rumah ini.
Semuanya dibuang ya.
Evita ternyata masih menyimpan.
Selamat ulang tahun, anakku.
Selamat ulang tahun, putriku.
Mainan ini nggak ada artinya.
Tapi semoga bisa mengingatkan kamu.
Masih ada yang menganggap.
Kamu sangat berharga.
Bu Ambar ngapain?
Tadi saya disuruh nyonya.
Suruh membuang barang-barang itu.
Lukanya sudah bekas, Non.
Ini dulu pernah menyelamatkan hati saya.
Selamat ulang tahun, sayang.
Ting.
Singgung.
Penting kan banyak.
Mama keterlaluan sih, Ma.
Yang keterlaluan tuh dia, Papa.
Baru sebulan yang lalu.
Dia menghilangkan adiknya.
Sekarang dia bisa ketawa-ketawa kan?
Tanpa merasa bersalah.
Mengharapkan hadiah yang bagus lagi.
Mama bener, Pak.
Kevita emang gak pantas.
Ngerayain ulang tahun.
Apalagi dapetin hadiah bagus.
Buat Evita. Itu saya. Makasih ya, Pak.
Mainan ini benar-benar menyelamatkan hati saya dari kehancuran.
Apa kamu bilang?